96 jemaah calon haji yang akan berangkat ke Jakarta untuk selanjutnya ke Jeddah dalam menunaikan ibadah haji.

Beberapa calon haji merasa senang meski ada banyak kekhawatiran sebelumnya.
Kebetulan karena pemberitahuannya dan ini sangat mendadak untuk kami keberangkatan.
Terus terang kami secara moral, kemudian secara fisik juga belum seberapa siap.
Tapi alhamdulillah karena manasik dari tim Sabu.
Yang begitu intens, baik melalui online maupun offline.
Insya Allah persiapan sudah matang.
Ada, karena haji pertama jadi khawatir tidak bisa melaksanakan rukun maupun sunnah haji secara sempurna.
Gambaran itu tadinya belum ada sama sekali.
Namun kekhawatiran itu akhirnya sirna dan semakin yakin nanti bisa melaksanakan secara sempurna.
Dengan adanya manasik dari Safira, lengkap semuanya termasuk buku panduannya, doa-doanya. Jadi
CEO Syafira Tour and Travel Andi Alamsyah mengatakan berbagai pembekalan tentang menghadapi cuaca ekstrim.
Dengan perkiraan suhu mencapai 50 derajat Celcius juga telah diberikan melalui manasik haji.
Sebelumnya, manasik haji dilakukan di salah satu hotel berbintang di Surabaya.
Andi mengatakan, melalui Haji Plus, masyarakat bisa beribadah.
Haji sesuai dengan kebutuhan yang diinginkan. Ya, haji reguler itu haji yang diselenggarakan oleh pemerintah.
Makanya dibilang reguler.
Dan sesuai dengan undang-undang, masyarakat mempunyai opsi mendapatkan servis yang lebih baik.
Itulah ditunjuk PIHK.
PIHK itu perusahaan ibadah haji khusus.
Antara lain Safira ini untuk melayani.
Jemaah haji dengan level yang lebih tinggi. Jadi.
Andi mengklaim semua calon haji telah di PCR dan semua negatif.
Mereka akan berada 23 hari di Saudi.
Biaya keberangkatan haji plus mencapai 180 hingga 350 juta rupiah.
Dengan besaran biaya ini, jemaah akan mendapatkan fasilitas ibadah haji.
Dengan standar hotel minimal bintang 4.
Serta lokasi hotel yang berjarak 500 meter.
Serta tenda yang dilengkapi pendingin.